Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sahur Bareng CNN.
Coba di sini siapa yang belum sahur?
Nah, kalau misalkan belum sahur, boleh yang di kawasan Bandung dan sekitarnya merapat ya.
Karena saya ada rekomendasi tempat sahur nih.
Salah satu rumah makan di kota Bandung ramai dikunjungi warga untuk santap sahur.
Rumah makan ini cukup legendaris karena sudah buka sejak tahun 80-an.
Lokasi tempat makan ini berada di kawasan Moh Ramdan, Kota Bandung.
Menu yang ditawarkan pun beragam, mulai dari ayam goreng, ayam bakar, hingga aneka sup yang hangat.
Sehingga cocok untuk dinikmati saat Anda bersantap sahur.
Saat ini rumah makan dikelola oleh generasi keduanya.
Long weekend hari ini mungkin Anda mau suasana berbeda dengan sahur di luar rumah.
Aduh, boleh banget kita ada rekomendasinya.
Dan kita langsung tanyakan saja.
Kepada rekan kami Kiki Haryadi yang akan ajak kuliner sahur di Bandung, Jawa Barat.
Kiki, kalau misalkan di Bandung dingin-dingin seperti ini.
Kira-kira lokasi mana yang paling cocok untuk bersantap sahur dan menunya yang Anda rekomendasikan untuk kami?
Kira-kira ada apa aja?
Iya, selamat pagi.
Ayo sudah sahur atau belum?
Menjawab pertanyaan Ayu, kayaknya saya punya jawaban yang sangat tepat.
Saat ini betul saya berada di kawasan Muhammad Ramdan, Kota Bandung.
Anda bisa lihat suasananya di sini sebetulnya sudah mulai ramai ya.
Sejak beberapa menit yang lalu, warga masyarakat ini sudah mulai beraktivitas untuk melakukan aktivitas sahur.
Nah, memang kawasan Muhammad Ramdan ini bisa menjadi salah satu lokasi untuk santap sahur karena memang masih di pusat kota.
Nah, saya ajak Anda, Ayu, untuk kemudian bisa menikmati santap sahur di salah satu restoran yang cukup legendaris.
Nah, kenapa legendaris?
Karena tadi Ayu sudah sampaikan sebetulnya sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus.
Ayo bantu hitung deh.
Sekarang 2023, kemudian restorannya sudah ada di sejak 1980.
Kira-kira usianya berapa tahun?
Yang pasti ini usia dari restoran yang kemudian dikenal dengan Kantin Rai ini sudah lebih dari 30 tahun.
Jadi memang cukup legendaris di Kota Bandung dan banyak warga yang menjadi favorit untuk datang ke sini ketika santap sahur.
Langsung aja deh, biar Ayu tidak penasaran kira-kira seperti apa sih suasana santap sahur di salah satu restoran yang cukup legendaris di kota Bandung ini. Kita
Nah, ini dia suasana terkini ketika masyarakat Kota Bandung menikmati santap sahur sudah semakin ramai.
Ayu, di sini masyarakat sudah mulai bisa menikmati berbagai menu.
Nah, kalau Ayu penasaran nih menunya ada apa?
Tadi Ayu sempat tanyakan ke saya kira-kira menu yang cocok apa.
Nah, Ayu udah melihat belum tuh ada asap-asap dari makanan ini?
Nah, kalau di Bandung kan biasanya cuacanya cukup dingin ya Yu ya.
Jadi memang menu kuah, menu sop ini yang paling
Tepat untuk kemudian kita bisa nikmati ketika santap sahur.
Karena memang itu bisa membuat perut kita hangat dan semakin nikmat ketika santap sahur.
Nah, kalau misalkan Ayu merasa, aduh kayaknya kurang ya kalau misalkan cuman menu-menu yang kemudian berkuah saja, tenang.
Ada beberapa rekomendasi lagi nih.
Kayaknya cocok untuk kemudian kita bisa memadukan antara kuah kemudian juga dengan aneka tumisan daging.
Ada daging, kemudian juga ada tempe, ada tahu.
Jadi lengkap ya, sayurnya ada, proteinnya.
Nah, ini salah satu warga juga sudah mulai menikmati santap sahurnya.
Yuk kita geser ke dalam, kita tunjukkan bagaimana masyarakat di Kota Bandung ini menikmati santap sahur.
Nah, ini dia yuk gambarannya.
Sekarang pukul berapa ini?
Hampir pukul 4 ya.
Sudah mulai ramai masyarakat menikmati santap sahur.
Ada yang bersama dengan keluarga, ada juga yang mungkin anak kosan ya.
Karena memang di wilayah ini juga dekat dengan salah satu kampus di wilayah kota Bandung.
Kita kayaknya mau ngobrol deh dengan salah satu warga yang kemudian sedang menikmati santap sahur, boleh ya?
Selamat pagi Bu Yuke, betul ya?
Bu Yuke, boleh dong kita ngobrol sebentar di sini.
Boleh berdiri atau duduk aja?
Duduk aja nggak apa-apa ya, Bu, ya.
Bu, maaf ya diganggu waktu sahurnya.
Bu, boleh cerita dong kenapa sih memilih santap sahur di sini, Bu?
Di sini makanannya enak, terus variasinya banyak gitu.
Terus kita tiap tahun adalah yang waktu sahurnya ke sini gitu.
Beberapa hari gitu.
Jadi Bu Yuke ini memang sengaja datang ke sini.
Kenapa sih Bu memilih santap sahurnya di luar rumah bersama dengan keluarga nih Bu Yuke?
Biar suasananya beda aja. Nggak.
Tiap hari kan sahur di rumah kayak anak-anak susah dibangunin kayak gitu.
Biar suasana di luar aja beda.
Oh, jadi anak-anak juga semangat ketika sahur ya.
Oke deh, selamat menikmati sahur ya Bu ya.
Nah, ini salah satunya Bu Yuke, warga Bandung juga bersama keluarga tadi sudah menikmati santap sahur.
Kita mundur sedikit ya.
Karena masih banyak yang informasi yang kemudian kita akan coba gali bersama dengan orang-orang yang ada di sini.
Nah, Ayu, kayaknya saya mau ngobrol deh dengan salah satu ownernya dari Kantin Rai ini, ada Kang Ari.
Kang Ari boleh gabung dong sama saya di sini.
Kang Ari, selamat pagi. Terima kasih banyak ini sudah bisa main ke sini.
Kang Ari boleh cerita dong, betul ya kantin Rai ini sudah ada sejak 1989.

Nah, boleh cerita dong, apa namanya, memang dibukanya setiap sahur saja ketika bulan Ramadan atau gimana, Kang Ari?
Ya, jadi kalau khusus bulan Ramadan kita bukanya jam 2, jam 2 siang sampai jam 10 malam.
Kemudian istirahat, buka lagi jam 1 malam sampai dengan imsak.
Jadi untuk yang buat yang sahur.
Kalau sore sampai malam buat yang buka, terus yang persiapan berbuka gitu.
Nah, kita memang untuk dine in khususnya hanya pas nanti setelah.
Azan maghrib saja gitu.
Jadi kalau sebelum itu biasanya yang bungkus-bungkus.
Nah, Kang Ari, bicara soal menu, tadi banyak banget nih menu yang kemudian saya tunjukkan ke teman saya Ayu di Jakarta nih ya.
Ayu tadi tanya nih, Ki, kira-kira menu yang paling favorit tuh apa?
Kalau saya lihat kan ternyata kuah-kuah ya Kang ya.
Yang paling favorit apa dong, Kang? Boleh cerita?
Ya, yang paling favorit di sini ada lodeh, kemudian ada sate ayam.
Itu sate ayam, kemudian ada pepes ayam.

Soto Bandung, kemudian sama ayam bakar juga, sama Mustafa, sama sambal goreng ati.
Tapi yang paling best seller itu sate ayam sama soto Bandung.
Nah, di Bandung meskipun kota besar kayaknya nggak gampang ya Kang melihat atau apa menemukan kedai makan yang kemudian.
Oh boleh, silakan. Aduh, ini mengganggu para penikmat kuliner yang akan makan nih.
Kang Ari, tadi kita ngobrol sedikit. Di Bandung kan tidak mudah ya untuk menemukan tempat makan yang buka ketika sahur.
Tapi di sini justru dari awal memang.
Dibuka dengan sahur, di jam sahur begitu ya Kang ya, sejak 89.
Betul, kita dari 89 memang bukanya malah kalau sebelum-sebelumnya itu bukanya dari jam 2 siang nonstop sampai jam imsak gitu.
Jadi memang kita buat persiapan berbuka, buat sahur gitu ya, untuk di bulan Ramadan ini.
tapi kalau di hari biasa kita bukanya jam delapan pagi sampai jam delapan malam

Jadi memang salah satu pelopor lah ya rumah makan di Bandung yang kemudian buka ketika bulan Ramadan.
Ramadan hanya di waktu sahur saja begitu ya.
Nah, boleh cerita Kang Ari, awal-awal kan pasti masyarakat masih semangat untuk buka dan juga sahur di rumah.
Tapi menjelang ke sini kayaknya makin rame.
Boleh cerita soal itu, Kang Ari?
Ya, jadi memang kalau trennya tiap tahun itu di awal Ramadan itu nggak terlalu ramai ya untuk sahur.
Tapi kalau di akhir-akhir, apalagi pas 10 hari terakhir itu alhamdulillah biasanya lebih ramai karena ada saudara-saudara kita yang itikaf gitu ya.
Dan lain sebagainya.
Kita juga sih menerima pesanan untuk yang itikaf, kemudian untuk yang kegiatan-kegiatan kayak ngebagiin buat sahur on the road kayak gitu.
Jadi memang untuk 10 hari terakhir dari tahun ke tahun, mudah-mudahan tahun ini juga sama.
Nih, terakhir deh Kang Ari boleh cerita.
Biasanya trafficnya orang-orang sahur di luar rumah itu kira-kira sudah terjadi atau mungkin masih beberapa hari ke depan jelang Lebaran baru akan semakin ramai, Kang?
Kalau yang sudah-sudah sih nanti ya.
Maksudnya 10 hari terakhir biasanya trafficnya lebih ramai lah gitu.
Tapi nggak tentu juga, jadi kadang rame, kadang juga yang namanya jualan.
Oke, jadi ya gitu tidak bisa ditebak ya, Chef.
Oke, Kang Arit, silahkan melanjutkan aktivitasnya.
Terima kasih atas informasinya ya Kang ya.
Nah, itu dia Ayu cerita-cerita dari para pelanggan dan juga pemilik dari kedai ini.
Memang luar biasa antusiasme ya ketika sudah memasuki pekan kedua Ramadan ini, sudah semakin ramai orang yang kemudian datang untuk bisa melakukan.

Ya itu dia tadi karena mungkin alasannya karena bosan makan di rumah, ingin mencari suasana baru.
Kang Ari tidak sendiri, Ayu, bisa dilihat tuh banyak timnya yang membantu Kang Ari untuk menyiapkan sahur.
Boleh dong, Kang, boleh ngobrol sedikit dong, salah satu siapa ya yang mau ngobrol sini?
Ayo Kang, jangan malu-malu dong di sini. Tadi udah mau ngobrol di sini.
Nah, ini adalah salah satu yang setiap hari menemani para pelanggan menikmati sahur.
Kang, berarti setiap hari begadang untuk menyiapkan makanan ya?
Begadang tiap hari, ya dari jam 2 sampai imsak.
Tapi ini pengalaman setiap tahun atau gimana, Kang?
Sudah biasa. Oh, sudah 20 tahun di sini ya, Kang ya.
Kang, gimana? Ada yang berbeda nggak setiap tahunnya? Boleh cerita dong ketika buka di jam sahur ini?
Alhamdulillah dari pertama sampai sekarang lancar, seterusnya lancar, alhamdulillah.
Jadi salah satu pegawai yang legendaris juga ya.
Kedainya sudah buka 34 tahun, ini sudah bekerja selama 20 tahun.
Oh, jadi mulai masak tuh kira-kira jam berapa tuh Kang biasanya?
Kalau hari-hari puasa jam 11, jam 12 baru mulai masak.
Malam. Sampai sekarang, oh, 11 siang, oh 11 siang sudah mulai masak gitu.
Mulai bukanya jam 1 malam gitu ya.
Jadi begadang, tidurnya jam berapa nih?
Kalau kasih istirahatnya jam 10.
Waktu istirahat sama sholat taraweh dulu.
Sholat raweh dulu baru istirahat. Oke.
Apalagi jam 1 lagi. Oh.
Terima kasih Kang, selamat melanjutkan aktivitas.
Nah, Ayu nih sudah jam 4 kurang 5 menit, sudah semakin ramai juga.
Boleh deh saya kasih gambaran kepada Ayu sedikit lagi nih.
Ini dia kondisi terkini masyarakat dari berbagai kalangan, termasuk juga teman-teman dari ojek online juga sudah mulai berdatangan untuk bisa mengambil orderan mungkin ya Kang ya.
Atau sekedar bisa santap sahur di kantin Rai ini yang berlokasi di Jalan Muhammad Ramdan.
Dan diprediksi tadi kata Kang Ari satu pekan lah ya, artinya minggu depan ini akan semakin ramai yang datang ke sini untuk bisa menikmati santap sahur di lokasi ini.
Udah terbayang kira-kira kalau misalkan Ayu ke Bandung mau makan apa, yang kuah-kuah atau yang kering-kering, tapi salah satu yang saya rekomendasikan adalah soto Bandung.
Jadi ketika makan di pagi hari, lagi sahur.
Waduh, aduh, perutnya udah pasti hangat dan juga nikmat.
Aduh, menarik sekali ya rekomendasi dari Anda nih, langsung bikin kita pengen dateng gitu ke Bandung, Kiki.
Tapi mungkin Kiki bisa Anda tambahkan sedikit saja, kira-kira range harganya kalau mau makan sahur di sana berapa ya?
Kalau kita THR-nya belum cair nih, apakah masih aman kita jajan di sana?
Aduh, kalau masalah harga aman, Ayu.
Jadi Ayu gak usah khawatir karena memang di sini harganya cukup terjangkau ya.
Memang biar Ayu punya bayangan deh, kita tanya langsung lagi deh sama Kang Ari.
Kang, ini teman saya penasaran range harganya tuh yang ditawarkan di sini tuh berapa nih, Kang?
Dari mulai harga 2.000 untuk gorengan dan perkedel, kemudian sayur-sayuran itu ada yang 3.500 untuk satu orang, satu centong gitu ya.
Kemudian ada yang 8.000, yang paling mahal di sini itu 17.
Tuh, gimana? Kurang murah apa lagi ya? Dimulai dari Rp2.000.
Ayu sudah bisa menikmati salah satu makanan di sini yang paling mahal Rp17.000 gitu ya.
Jadi meskipun THR belum cair, tidak perlu khawatir untuk bisa makan di sini karena memang harga yang ditawarkan ini relatif terjangkau.
Jadi Ayu tidak punya alasan tuh.
Paling mahal 22.000 soto Bandung. Oh.
Diralat yuk.
Jadi yang paling mahal ada 22.000 yaitu soto Bandung ya.
Jadi range harganya kurang lebih start from Rp2.000 sampai Rp22.000 untuk bisa menikmati sup yang hangat di Kota Bandung.
Yang cuacanya relatif cukup dingin terutama di jam-jam sahur seperti ini, Ayu.
Wah, ini sudah saya catat ya, tadi ada soto Bandung, terus juga ada gorengan, ada pepes-pepesan.
Nanti akan saya pesan semua ketika saya ke Bandung.
Terima kasih banyak atas rekomendasi Anda, koresponden CNN Indonesia.
Kiki Haryadi melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi, selamat bertugas kembali.